Rumah sakit. Medika, Bu. Rumah sakit.
Baik, Bu. Baik, Pak. Bu Dewi, saya tinggal dulu ya. Iya, Pak. Gimana kondisinya? Pasien masih belum sadar, Dok.
Saya cek sebentar ya.
Sus, tolong persiapkan ruang operasinya sekarang.
Kami sangat berterima kasih almarhum Pak Aryo.
Hingga kini masih berkontribusi untuk rumah sakit ini.
Yuk.
Saya kenapa, Dok?
Tenang, Bu Retno.
Biarkan dokter bekerja sekuat tenaganya.
kenapa dia dok
Enggak.
Prof, kami harus segera lakukan tindakan untuk pasien.
Ibu bisa tunggu di sini ya.
Ibu nggak boleh ikut.
Ibu di sini aja ya.
Maaf ya, Bu.
saya harus nembak di sini ya
Mas Bayu kenapa, Ma?
Apa yang terjadi sama Mas Bayu, Ma?
Suami Anda mengalami kecelakaan.
Sampai sekarang belum sadarkan diri.
Kita sedang berupaya sekuat tenaga untuk menyelamatkannya.
sebaiknya kita semua menunggu dulu di sini dulu datang
ya sudah aku tahu
Apa yang terjadi?
Kondisinya kita belum ada yang tahu.
Karena kita belum ada yang boleh masuk ke dalam.
Pak Bayu baru sadar dan pengen ketemu sama Bu Dewi.
Biar saya aja yang masuk ke dalam.
Pak Bayu cuma menyebut nama Bu Dewi.
Dia nggak punya hak apa-apa dibandingkan saya, Sus.
Saya ini yang melahirkan.
Harusnya saya yang masuk ke dalam.
Mama tenang dulu, nanti juga Mama masuk ya.
Kalau didengar orang gimana, ini rumah sakit.
Nanti kalau Mas Bayu sampai denger gak enak.
Udah ya, Mama sabar dulu, tenang.
Harusnya Mama yang masuk ke dalam. Iya.